Perangkat virtual reality membuat Anda seolah-olah berada di dalam sebuah game, berada di dalam sebuah film, tentunya dengan sudut pandang 360 derajat.
Bayangkan Anda berada di dalam sebuah ruangan dengan LCD berada di lantai, di dinding atau di atap.
Yang membedakan device ini dengan perangkat Oculus Rift atau PlayStation VR adalah ini portable, bisa dibawa ke mana saja.
Pertanyaannya, apakah bisa dipakai di mana saja?
Saya banyak menghabiskan waktu bermain game di smartphone pada saat di dalam kereta api.
Secara teknis, saya juga bisa melakukan hal yang sama.
Menggunakan gear VR. Sambil menunggu kereta, saya bermain game virtual reality.
Secara praktek memang saya sungguh-sungguh menikmati games ini, tapi tanpa sadar bisa saja saya kecopetan atau tas saya dicuri.
Virtual reality memang menyenangkan dan memberi pengalaman yang baru.
Dan ironisnya terisolasi di tengah kerumunan orang.
Satu lagi, menggunakan VR kadang Anda susah membedakan.
Apa Anda hanya memutar kepala Anda untuk melihat sekeliling?
Atau Anda putar seluruh badan ketika Anda bermain.
Lucunya, ketika Anda bermain, Anda menjadi tontonan dan Anda tidak sadar sedang asik bermain.
Tapi jangan khawatir, Anda bisa balik kameranya dan bisa melihat mereka secara rahasia.
Kelebihan Gear VR ini berbentuk portable dan muat di tas.
Tapi ada satu hal lagi yang harus diperhatikan, yaitu kebersihan lensa.
Karena sangat tidak nyaman ketika menggunakan lensa berdebu yang menghasilkan gambar.
Menjadi buram. Samsung Gear VR dibanderol dengan

samsung gear vr dibanderol dengan harga mulai rp satu lima juta dan kompatibel dengan galaxy note lima s enam dan s tujuh
Saat ini hampir seluruh produsen smartphone sedang mengembangkan teknologi virtual reality ini.
Karena mereka percaya di masa depan teknologi ini akan mengubah cara orang untuk bermain games dan menonton film.
Radinata Prawira, Jakarta.